Pilkada Solo sudah melakukan pelaksanaan pemungutan suara dan saya bersama dengan calon wali kota Solo yaitu Gibran Rakabuming.
Mas Gibran dari hasil kan selamat atas, masih sementara nih Mas ya. Tapi ini gimana Mas?
Perasa bukan ya, memaknai kemenangan ini gimana, Mas?
Ya, kita tunggu saja perhitungan resmi dari KPU.
Ini kalau kita biasa ngobrol, biasa soal bisnis, sekarang soal politik nih Mas.
Tapi kira-kira nanti bisnis itu akan tetap dijalankan atau justru malah akan diserahkan kepada pihak lain?
Tadi pagi kan saya sudah ketemu Kaesang, sudah saya pasrahkan ke Kaesang.
Bisnis semua ke Kaesang berarti.
Dari hasil survei lalu kemudian dihasilkan pada hari ini nih Mas, bahwa Mas Gibran menang telak.
Tidak semulus itu, tidak semulus itu.
Tidak mulusnya seperti apa sih, Mas?
Ya lihat aja perjuangan saya dari awal sampai sekarang.
Ini karena kita saling sering bertemu warga, saling silaturahmi dengan warga, ya angkanya bisa merangkak.
Jadi friksi di awal.
Ketika bersama dengan DPC awal itu tidak berpengaruh?
Bukan friksi, tapi memang ya saya ini memang perlu meningkatkan elektabilitas di awal-awal tahun.
Akhir-akhir tahun 2019 lalu.
Jadi memang harus lebih sering turun ke warga, itu aja.
Terakhir Mas, walaupun Mas Gibran berkali-kali sering bicara mengenai dinasti politik, gimana nih Mas?
Dinasti politiknya dari mana?
Ini kan yang milih warga.
Nggak ada kewajiban untuk memilih saya.
Dinastinya sebelah mana?
Terima kasih Mas Gibran.
Kita akan menunggu hasil dari rekapitulasi KPU sebenarnya.
Itulah wawancara kami bersama dengan Gibran Rakabuming Raka yang merupakan calon wali kota dari nomor 1.
Yang dari hasil quick count mengungguli dari pasangan Bajo.
Nesya Megawati, Devi Fitriani, Solo, Jawa Tengah.